Pasca ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus makar oleh Polda Metro Jaya, Egy Sujana.
Melalui kuasa hukumnya mengajukan pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumat siang.
Pengajuan pra-peradilan politikus Partai Amanat Nasional tersebut dilakukan setelah dirinya ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh Polda Metro Jaya atas kasus perkara makar yang dinilai dapat memecah belah bangsa atau menimbulkan keresahan di masyarakat.
Kuasa hukum Egy Sujana mengatakan pasal makar yang disangkakan oleh penyidik atas kliennya.
Berbeda dengan pasal yang dilaporkan, yaitu pasal 160 tentang penghasutan.
Makna kata people power yang dimaksud kliennya merupakan gerakan melalui konstitusi.
Polda Metro Jaya menetapkan tersangka terkait pernyataan People Power.
Menyusul adanya hasil quick count Pilpres 2019 pada 17 April di Kertanegara, Jakarta Selatan.
Hari ini kita telah resmi mendaftarkan gugatan pra-peradilan terhadap Polda Metro Jaya.
Yang telah menetapkan
Kami Dr. Haji Eggi Sudjana sebagai tersangka atas kasus dugaan makar ataupun ujaran kebencian.
Sebagaimana dimaksud dalam laporan polisi Saudara Suryanto.
Terhadap permasalahan tersebut perlu kami luruskan di sini bahwasannya klien kami Dr. Haji Eggi Sudjana.
Tidak pernah melakukan makar, tidak pernah melakukan suatu ujaran kebencian, apalagi berita bohong.
Apa yang disampaikan dia itu adalah suara daripada masyarakat.
Dan Kleintia ataupun selaku tim advokasi Badan Pemenangan Nasional.